Kawan-kawan semua kumpul.
Massa yang terdiri dari berbagai kelompok kembali melakukan unjuk rasa.
Di kawasan Patung Arjuna Wiwaha, Jakarta Pusat sejak Senin pagi.
Mereka terdiri atas Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI,
Alumni PA 212, dan sejumlah mahasiswa dari kota dan Kabupaten Bogor.
Tuntutan mereka, pemerintah menurunkan harga BBM.
Sekitar pukul 1 siang, Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono.
Menemui para pengunjuk rasa dari kelompok buruh.
Dan berjanji akan menindaklanjuti sejumlah tuntutan yang disampaikan.
Ada beberapa poin-poin yang harus dibahas terkait dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan itu semuanya nanti akan kami bahas.
Dan hasilnya nanti kami akan sampaikan dan tentunya Kementerian Tenaga Kerja.
Wajib mengundang, mendengarkan kembali apa yang tadi kita bahas.
Sementara itu, perwakilan mahasiswa dari empat perguruan tinggi se-Bogor Raya.
Mengatakan ada 4 tuntutan yang disampaikan.
Kalau untuk urutan kita ada 4 urutan.
Pertama, menolak dengan tegas kenaikan harga bahan bakar minyak BBM bersubsidi.
Karena ini akan memperburuk ekonomi rakyat, khususnya masyarakat menengah ke bawah.
Dan pelaku usaha mikro kecil, menengah ataupun UMKM.
Selepas penyampaian aspirasi, sekitar pukul 5.30 sore,
Massa membubarkan diri dengan pengawalan aparat kepolisian dan TNI.
Terima kasih. Secara umum aksi unjuk rasa ataupun penyampaian pendapat di muka umum.
Yang dilaksanakan pada hari ini berjalan dengan cukup tertib ya.
Walaupun tadi ada sedikit miss, ada sedikit gesekan sesama massa.
Nah, inilah kami ingin menegaskan, menekankan kepada setiap orang.
Warga Indonesia, siapa pun yang akan menyampaikan aspirasinya di muka umum.
Agar memberitahukan kepada aparat kepolisian.
Sehingga kita bisa berkoordinasi, kita siapkan tempatnya.
Dan juga mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Kapolres Metro Jakarta Pusat menambahkan,
Sejumlah personel TNI dan Polri masih akan disiagakan di kawasan Patung Kuda.
Karena ada informasi rangkaian aksi sejenis akan dilakukan hingga 26 September 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.